Acara peresmian Rumah Sakit Umum Daerah Bali Mandara.
Batal digelar setelah didemo ribuan warga Sanur.
Warga memprotes rumah sakit karena tidak mempekerjakan.
Warga Sanur sesuai kesepakatan awal sebelum dibangun.
Sekitar 1.500 warga dari 28 banjar yang ada di Sanur, Bali.
Unjuk rasa di depan Rumah Sakit Umum Daerah Bali Mandara.
Aksi warga digelar tepat sebelum digelar acara peresmian rumah sakit.
Milik pemerintah Provinsi Bali tersebut.
Rencananya, rumah sakit ini diresmikan langsung oleh
Gubernur Bali I Made Mangkopastika.
Akibatnya, acara peresmian pun batal dilangsungkan.
Lantaran masa aksi menutup akses masuk rumah sakit.
Menurut warga, pihak rumah sakit mengingkari perjanjian sebelum pembangunan.
Pihak rumah sakit telah bersepakat dengan warga.
Untuk mengutamakan warga lokal atau masyarakat Sanur sebagai pegawai.
Sebenarnya tim seleksi sudah tahu dari 200.
180 orang pelamar yang dari Sanur ini.
Sesuai dengan perjanjian mereka itu.
Berapa 50%?
Itu semestinya ya di bidang apa pun itu.
Tetapi kenyataannya hanya 3 orang.
Untuk masalah tuntutan sampun dibicarakan itu di tingkat Pak Gubernur.
Jadi titiang hanya melaksanakan teknis untuk pelayanan kesehatan.
Ya, sementara tidak ada launching lah.
Tapi kami tetap buka pelayanan gitu aja.
Karena kan ranah kami merawat pasien, pelayanan kesehatan itu aja.
Rumah Sakit Umum Daerah Bali Mandara.
Digadang-gadang menjadi rumah sakit terbaik di Pulau Dewata.
Rumah sakit berstandar internasional ini.
Dibangun di atas lahan seluas 3,16 hektar dengan anggaran 200 miliar rupiah.
Nandang Risada Astika, Denpasar.